Hadirnya Kementerian Investasi serta peleburan Kementerian Ristek dan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Memunculkan isu reshuffle di Kabinet Indonesia Maju.
Tenaga ahli utama kantor staf Presiden KSP Ali Mokhtar Ngabalin saat dihubungi Detikcom menyebutkan.
Bahwa Presiden Joko Widodo kemungkinan besar akan melakukan kocok ulang kabinet pada pekan ini.
Namun Ngabalin tidak menyebut waktu detail perombakan kabinet.
Insya Allah tidak ada aral melintang dalam pekan-pekan ini.
Kita lihat apa langkah yang harus dilakukan oleh Bapak Presiden.
Saya sendiri tidak terlalu percaya kalau nanti habis bulan puasa.
Saya bahkan mengatakan tidak mustahil dalam pekan ini beliau bisa ambil keputusan.
Untuk segera melantik para menteri dan kepala badan atau lembaga yang nanti beliau tunjuk.
Lembaga Indonesia Political Opinion (IPO) melakukan survei pada rentang awal Maret hingga April.
Terkait kinerja para menteri.
Hasilnya adalah sebagai berikut.
Kementerian Sosial dianggap publik sebagai kementerian yang paling populer.
Merupakan lima nama menteri populer berdasarkan hasil survei.
Bahkan Sri Mulyani dianggap sebagai menteri yang bekerja paling memuaskan.
Adapun menteri yang dianggap publik dengan kinerja yang tidak memuaskan.
Yakni Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli, Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia,
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali, Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Dan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo.
Sebelumnya pada Selasa 13 April, Ketua Umum Jokowi Mania
Immanuel Ebenezer pada Detikcom menyatakan bahwa Jokowi tengah merumuskan
Pergantian sejumlah menteri pada bulan ini.
Joman mengaku ada 5 menteri yang layak di reshuffle.
Kelima menteri yang dinilai layak diganti adalah
Menteri Pertanian Yasin Limpo, Menteri Agraria Sofyan Jalil,
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi, serta Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Sementara itu, pengamat politik dari Indonesia Political Review,
Ujang Komarudin, menyatakan bahwa reshuffle merupakan sebuah keniscayaan. Jadi nanti orang yang kinerjanya bagus dianggap jelek, orang yang kinerjanya jelek dianggap bagus. Ini yang disebut penilaian politis. Oleh karena itu, dalam mereshuffle ini penilaian objektif, penilaian kinerja itu menjadi penting. Agar apa? Agar tidak sentimen. Agar apa? Agar tidak mengganti menteri.
Perlu di apa namanya dicamkan oleh Pak Jokowi. Ujang menambahkan bahwa yang harus diperhatikan adalah.
Menteri yang di-reshuffle haruslah berdasarkan penilaian kinerja.
Bukan pertimbangan politis. Tim Liputan CNN Indonesia.